Tersangka kasus penganiayaan yang menewaskan DSA, seorang wanita 28 tahun,
Di sebuah parkiran mal di Surabaya, Jawa Timur.
Menunjukkan gelagat mencurigakan usai menganiaya korban yang juga kekasihnya.
Pengelola tempat hiburan malam yang juga TKP awal penganiayaan mengungkap.
Tersangka sempat dua kali meminta satpam memperlihatkan rekaman kamera pengawas di dalam lift.
Menurut pengelola, tersangka mengaku ingin melihat rekaman kamera pengawas.
Atas permintaan korban yang merasa dianiaya di area lift.
Pengelola tempat hiburan malam ini menuturkan tersangka dan korban baru pertama kali datang.
Dan tidak mengundang kecurigaan maupun pertengkaran.
Jadi pelaku menyatakan bahwa ingin melihat CCTV di lift.
Waktu itu alasannya adalah pengen ada CCTV karena.
Ceweknya ini jengkel karena merasa ditampar oleh para pelaku.
Video gelagat janggal lain dari tersangka juga menjadi viral di media sosial.
Tersangka sempat tertawa ketika menganiaya korban di basement mall.
Namun setelahnya tersangka menangis histeris ketika korban berada di kursi roda dan dinyatakan meninggal.
Tim Liputan CNN Indonesia.